Terkait dengan penangkapan Menteri Kelautan dan Perikanan Edi Prabowo.
Presiden Joko Widodo menegaskan menghormati proses hukum yang berjalan di KPK.
Presiden Jokowi meyakini KPK bekerja secara transparan, terbuka, dan profesional.
Pemerintah juga mendukung upaya pencegahan dan pemberantasan korupsi.
Ya, tentunya kita menghormati proses hukum yang tengah berjalan di KPK.
Dan saya percaya KPK bekerja transparan, terbuka, profesional.
Pemerintah konsisten mendukung upaya pencegahan dan pemberantasan korupsi.